Angkutan umum MRT atau Mass Rapid Transit akan segera dioperasikan.
Rencananya MRT akan dioperasikan pada akhir bulan Maret mendatang.
Sejumlah fasilitas pendukung MRT seperti stasiun MRT dan jalur pedestrian atau trotoar.
Kian dikebut pengerjaannya oleh para pekerja untuk menampung para penumpang yang akan menggunakan fasilitas MRT.
Salah satu jalur pedestrian atau trotoar yang telah siap digunakan adalah jalur pedestrian yang berada di kawasan Bundaran HI, yaitu di kawasan Sudirman Thamrin.
Namun sayangnya belum semua jalur pedestrian ini telah siap digunakan.
Nah, nanti saya akan mengajak Anda untuk menelusuri kawasan mana nih jalur pedestrian yang belum siap untuk digunakan.
Jalur trotoar dari Jalan MH Thamrin menuju Jalan Jenderal Sudirman sudah rampung sejak tahun lalu.
Trotoar di sini juga sudah dilengkapi dengan guiding block atau
Ubin tekstur pemandu bagi penyandang disabilitas.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.